Lapas dengan daya tampung 366 orang ternyata dihuni oleh 2.378 orang.
Akibatnya banyak narapidana harus bergantian tidur, bahkan ada pula yang tidur di atas MCK.
Produser lapangan Nesya Megawati Effendi akan memperlihatkan bagaimana kondisi di dalam lapas itu.
Lapas kelas 2A Banjarmasin, Kalimantan Selatan merupakan lapas terpadat kedua dari seluruh Indonesia.
Jumlah tahanan dan juga narapidana mencapai 2.378 orang.
Padahal kapasitas hunian hanyalah 366 orang.
Lapas kelas 2A Banjarmasin ini adalah gabungan antara lelaki dan juga narapidana perempuan.
Ada 6 blok di mana masing-masing per blok diisi sekitar 400 hingga 600 orang dan hanya dijaga oleh satu orang penjaga.
Ini adalah Blok B khusus narkotika dan juga jumlahnya para narapidana mencapai 600 orang.
Dan kalau kita melihat secara rasio, tidak ada seimbangan antara yang keluar dan juga yang masuk.
Kalau dari rata-rata rasio yang keluar yang dalam sebulan diperkirakan atau kira-kira mencapai per minggunya adalah 40 orang.
Artinya dalam rentan waktu sebulan sekitar 120 orang yang dimasukkan ke dalam penjara.
Sementara yang keluar hanya sekitar 30 orang.
Dan ini adalah lapas ataupun Blok B. Kita akan melihat bagaimana kondisi di sini.
Ini adalah kondisinya. Ini seharusnya kapasitasnya berapa orang ini?
Harusnya 17 ya, harusnya 17.
Ini adalah kondisinya dan ini tempat tidurnya seperti ini.
Bang, ini tidurnya ini bertiga kayak gini berarti gimana, Bang?
Oh, kayak gini cara tidurnya ya. Ya.
Ini abang juga di bawah berarti, Bang?
Kalau di bawah, Bang.
Nah, guring kam, guring, guring, guring.
Nah, kayak ini Bang beli.
Belipat kalau kau bonjol.
Kita akan coba lihat MCK-nya di mana, Bang? Permisi, Bang.
Jadi saking ramainya, akhirnya buat seperti ayunan gitu ya.
Batman ya bahasanya ya, Bang ya?
Dua orang di MCK.
Siapa, Bang, dua orang yang di MCK?
Dan memang pemerintah sejauh ini
Untuk mengurangi overcapacity saat ini.
Salah satunya adalah.
Solusi terdekat adalah memindahkan narapidana ke tempat lainnya.
Dan salah satu solusi juga adalah saat ini.
Pemerintah masih mencoba mengkaji, merevisi PP 99 tahun 2020.
Mengenai untuk pemberian remisi kepada warga binaan dan juga.
Atau para narapidana.
Salah satu poin yang akan dihilangkan adalah mengenai adanya justice kolaborator.
Dan ini memang harapan para narapidana dan saat ini juga masih dikaji.
Saya baru 5 menit berada di sini.
Tapi sudah merasakan begitu sumpeknya.
Begitu panasnya di dalam sini.
Dan kita akan melihat bagaimana.
Kelanjutan mengenai revisi PP 99 tahun 2020.
Karena memang seharusnya.
Lembaga Pemasyarakatan atau Lapas.
Menjadi tempat untuk pembinaan.
Bukan hanya untuk sekedar menjalani hukuman.
Tapi permasalahannya bagaimana ingin pembinaan bisa berjalan dengan maksimal dan efektif.
Kalau para narapidana masih harus berebut nafas di dalam lapas.
Nesya Megawati, Banjarmasin.
Itu tadi kalau kawan saya Nesya Megawati.
Hanya 5 menit mengaku ada di sana.
Tapi sudah merasa sangat sumpek.
Sangat penuh, sangat sesak di dalam.
Di dalam apa ya, di dalam kamar.
Di Lapas Banjarmasin.
Tapi bagaimana dengan kondisi infrastruktur?
Dan juga kehidupan di lembaga pemasyarakatan.
Kita semua tahu bahwa selama ini.
Memang lembaga pemasyarakatan memang memiliki.
Problem yang cukup pelik.
Terutama terkait kelayakan infrastruktur.
Dan kelebihan kapasitas para penghuninya.
Dari data yang kami peroleh.
Jumlah napi terbanyak di dunia.
Lebih dari 197 ribu orang.
Yang menghuni lapas saat ini.
Seberapa parah sebenarnya kondisi realnya di lapangan?
Dan apakah permasalahan menaun ini
Bisa kita carikan solusinya ke depan.
Kami akan membahasnya malam hari ini.
Bersama Ibu Sri Puguh Budi Utama.
Sekretaris Ditjen Pas.
Kementerian Hukum dan HAM.
Selamat malam, selamat datang Ibu Sri.
Kemudian ada Bang Ali Aranoval.
Kita berjumpa lagi Direktur Eksekutif Center for Detention Studies.
Kemudian ada Bang Anton Medan.
Pak Aji, selamat malam.
Terima kasih sudah mau datang.
Saya sebelum ke Ibu Sri untuk menanyakan.
Bagaimana sebenarnya kondisi realnya.
Saya akan tanya ke Bang Ali dulu.
Bang Ali, kalau tadi kawan saya Nesya.
Sudah sedikit menggambarkan sebenarnya.
Bagaimana kondisi lapas di salah satu lapas.
Yang ada di Banjarmasin.
Kondisinya kalau kita lihat.
Orang yang ada di luar.
Tadi Nesya mengatakan 5 menit di dalam saja.
Sudah sumpek, sudah parah.
Saudara-saudara kita yang ada di dalam kamar itu. Saya
Saya akan tanya ke Bang Ali.
Seberapa parah kondisinya?
Dari pengamatan Anda sebenarnya.
Terkait dengan over capacity.
Sangat parah ya, sangat parah karena banyak hak.
Mereka yang kemudian tidak bisa dipenuhi.
Kecil saja tadi.
Seperti Mbak Nesya itu untuk tidur saja.
Kita belum lihat nanti kebutuhan air.
Gimana kebutuhan makan.
Banyak sekali hak mereka yang sangat-sangat tidak.
Di sisi lain pembinaan.
Tidak mungkin akan berjalan dengan baik.
Jadi harapan yang kita inginkan.
Supaya mereka keluar tidak akan mengulangi.
Itu semua sulit kita wujudkan.
Kalau kondisi penjara Indonesia masih seperti yang tadi.
Itu jadi memang kondisinya kurang lebih.
Secara umum kondisinya seperti itu.
Jadi kalau kawan-kawan bisa ngecek.
Sistem database pemasyarakatan.
Itu data yang merah itu banyak sekali.
Data merah itu apa tuh Bang Ali?
Merah itu artinya sudah overkapasitas semua.
Jadi kelebihan isi.
Nah, cuma yang mau saya sampaikan bahwa gini, Mas.
Sebenarnya ada beberapa faktor penyebab.
Supaya kita nggak ngelihat cuma parsial.
Faktor overkapasitas itu ditentukan oleh empat hal.
Yang paling mendasar, batasi dulu jumlah masuknya.
Yang masuk ini.
yang masuk ini yang harus dibatasi
jadi kerannya selama ini dibuka terus
Dibuka terus dia masuknya ya.
Kita kasih contoh saja ya.
Jumlah saya ngelihat nih.
Angka kenaikan dalam satu tahun aja dari Januari.
itu dari angka satu ratus tujuh puluh delapan
178.295.
Itu sampai ke bulan November sekarang sudah 200.
Dan rata-rata kenaikan itu di atas.
Per bulan sampai 2000.
Dan saya punya datanya.
Tertinggi masuk itu narkotika.
Kemudian pencurian, perlindungan.
Korupsi justru urutan ke-8.
Jadi yang paling banyak menghuni lapas-lapas yang memenuhi ruang-ruang tadi adalah.
Narkotika luar biasa.
Jadi memang yang paling penting menurut Bang Ali adalah.
Bagaimana kerannya ini agak dibatasi.
Saya akan tanya ke Pak Haji dulu.
Kalau tadi kita lihat ini kan kondisi sekarang nih Pak Haji.
Kurang lebih apa yang tadi dikatakan Bang Ali.
Yang ada di Banjarmasin kurang lebih itu yang terjadi di hampir seluruh lapas di Indonesia.
Kalau tidak salah saya punya datanya sudah ada di dalam.
pernah ada di dalam ini tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu sampai tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Pernah menghuni sekitar 14 lapas yang ada di Indonesia.
Kondisinya sama nggak sih Pak Haji seperti dulu Pak Haji?
Ada di dalam lapas tahun 70-an, 80-an.
Separah ini nggak?
Lebih parah apa ini yang lebih parah?
Jadi dulu lapas itu lebih nyaman.
Konsep pembinaan itu bisa berjalan baik.
Karena kapasitas di dalam itu tidak pernah over.
Terutama karena nggak ada kasus narkoba.
Ada tindak kriminal lain.
Nah, kapan ini mulai meledaknya?
Ada dua faktor.
Selain narkoba dan peran media sosial.
Nah, media sosial ini buat rame.
Kemudian di dalam.
Saya ingin gambarkan gini.
Seluruh ibu kota provinsi.
Rutan dan lapas pasti overkapasitas.
Jadi ini bukan nggak bisa di atas.
Ada faktor anggarannya.
Nah, saya katakan ini faktor anggaran misalnya mau memindah itu perlu biaya.
Nah, kemudian juga yang sakit perlu biaya.
Anda bayangkan 1001 orang, nggak semua lapas dapat.
Yang sakit satu hari 100.000.
Satu hari 1.000 orang, Pak Haji?
Enggak, satu orang biaya sakitnya 1.000 perak. 1.000 perak.
Itu pun nggak semua lapas dapat.
Yang lebih ironis ya.
Kalau dia nggak, dia masak sore lagi, uang gas saja udah nggak ada.
Bukan nggak ada solusi, ini semua ada solusi.
Itu resmi di manajemen lapasnya itu Pak Haji ya?
Saya itu 18 tahun 7 bulan sekampai dia dalam.
Saya dari 94 dirjanya Pak Lopah.
Saya sudah dipercaya saya pembina.
Saya mutar 477 lapas di rutan dan lapas.
Saya tahu persis dalamnya.
Itu gimana Pak Haji?
Kalau saya bongkar ini semua, lebih banyak mudorotnya buat saya.
Dan saya pun, kita pun nggak bisa tekan ke dirjen.
Pak Haji, yang kemudian publik dan juga kami media ingin tahu.
Dengan kondisi tadi rekan-rekan kita yang ada di dalam seperti itu, tidurnya terbatas.
Mandi, ada yang tidur di kamar mandi, bahkan ada yang tidur di aula.
Kondisi realnya tuh seberapa parah sih Pak Haji?
Maksudnya apa yang kemudian terjadi sehari-hari?
Apakah itu bisa memicu konflik?
Dan seperti apa sih Pak Haji bisa di.
Saya katakan nggak usah jauh-jauh Kalsel, ke Peledang aja.
Itu disusun itu, pasang rak.
Udah, kita nggak usah cerita itu, hampir semua saya ingin katakan.
Saya berharap ini malam kita bicara solusi.
Bagaimana solusi yang terbaik?
Saya katakan yang paling ideal dan bisa memberikan harapan.
Pertama, media objektif menayangkan kondisi dalam.
Pembinaan juga semua.
Terus yang kedua, Dirjen Pemasyarakatan.
Mesti dipisahkan dari Menteri Kehakiman.
Supaya maksimal pengolahan dana ini. Oke, kita.
Pak Haji, nanti saya tahan dulu, kita akan bicara solusi nanti, pasti kita akan bicara solusi.

Publik ingin tahu sekali lagi, Pak Haji.
Apa dampaknya sebenarnya?
Kalau kita bicara begitu.
Dampaknya banyak. Itu tahu nggak 2000 lebih.
Empet-empetan itu Pak.
Anda bayangkan aja, secara psikologis, mentalitas itu kan rusak betul.
Tapi ada persoalan orang tua tidak mau pindah jauh karena apa?
Mereka mau besuk sulit ekonominya.
Nah, pembinaan di lapas tidak bisa kita serahkan sepenuhnya kepada petugas.
Tapi memang harus ada keluarga dan masyarakat.
Nah, masyarakat nggak menyadari.
Ada sebuah adagium mengatakan kejahatan adalah produk masyarakat.
Saya bekas narapidana, saya bilang masyarakat adalah ibu kandung dari semua bentuk kejahatan.
Ini faktor N dan K.
Niat dan kesempatan.
Nah, saya ingin masyarakat ini bagaimana memerankan ini orang-orang yang keluar.
Apa semua orang penjahat penjahat?
Salemba, Nusa Kambangan, Cipinang itu penjara kecil.
Begitu orang keluar dari pintu gerbang, penjahat besar nama dunia.
Masih ada pengadilan akhirat.
Tergantung kepada manusia juga.
Kita harapan petugas.
Makanya kemudian dengan kondisi lapas yang over capacity itu.
Pembinaan yang diharapkan setelah.
Rekan rekan kita masuk lapas kemudian dibina dan keluar menjadi orang baik.
Menjadi tidak efektif itu tadi Pak Haji ya.
Karena memang proses pembinaannya terbatas dengan.
Saya kata impossible, tidak berjalan baik pembinaan itu.
Kenapa saya katakan tidak baik?
Anda perbayangkan perbandingannya 150.
Yang dijaga itu semua orang pintar, cerdas, cuman nggak benar masuk penjara pun kena sial.
Nah, harapkan petugas lapas itu sulit.
Jadi saya katakan terobosan lain masih banyak.
Ada nggak keberaniannya?
Kalau dirjen.
Dirjen Lapas pisah dari kementerian.
Saya yakin banyak yang bisa mereka lakukan.
Oke, saya akan ke Bu Sri. Kalau kita tadi melihat ini kondisi yang secara umum memang seperti itu ya.
Bu Sri, kalau kita melihat bagaimana kondisi lapas-lapas yang ada di Indonesia.
Bagaimana kemudian Kementerian Hukum dan HAM selama sekian tahun terakhir?
Satu dekade kalau kata Pak Haji tadi setelah reformasi.
Kondisinya separah ini gitu, hampir di semua lapas.
Bagaimana kemudian Kementerian Hukum HAM bisa bertahan dengan kondisi yang sangat darurat bertahun-tahun seperti ini gitu?
Makasih Mas Budi.
Benar apa yang tadi disampaikan bahwa saat sekarang.
Lapas rutan itu yang seharusnya kapasitasnya hanya 100.
Diisi oleh 203.
Ribu warga binaan pemasyarakatan.
Napi dan tahanan.
Dan dari berbagai macam permasalahan yang timbul.
Kemudian adanya seperti itu.
Adanya seperti itu. Ada permasalahan, kami anggap ini sebagai satu tantangan dan peluang.
Untuk.
Menjalankan konsepsi yang sudah.
Diyakini oleh kita semua bahwa seharusnya.
Orang yang masuk ke lapas itu keluarnya nanti menjadi orang baik.
Tapi apa boleh buat bahwa kondisi belum memungkinkan untuk itu semuanya.
Untuk itu memang butuh peran besar dari masyarakat untuk bersama-sama kami.
Memahami ini sebagai satu satuan utuh produk masyarakat yang seperti itu akan kita jadikan seperti apa.

tadi sudah disampaikan oleh pak ali pak haji anton bahwa non sense
Memang kalau melihat kondisi keterbatasan-keterbatasan ini impossible.
Tapi saat kita mau membuka diri.
Mengoptimalkan sumber daya yang tersedia bisa.
Itu akan kita.
Contohnya pada saat sekarang.
Bukan hanya mendeklarasikan.
Mendorong untuk adanya.
Lapas industri dengan manfaatkan.
Sumber daya yang ada di kami.
Contoh di Nusa Kambangan.
Kita punya areal yang sangat luas.
Kemudian konsepsinya bahwa.
Napi masuk ke lapas itu.
Kita ini masyarakat dengan.
Badan usaha memberikan ruang.
Besar untuk bersama-sama.
Mengantarkan warga binaan pemasyarakatan.
Menjadi manusia mandiri dengan
Mengoptimalkan sumber daya yang ada.
Bisa dalam bentuk.
Mendidik mereka menjadi terampil.
Seperti apa, Ibu? Modal.
Contoh misalnya begini.
Contohnya seperti apa kita akan lanjutkan di segmen berikutnya, Ibu Sri.
Kami akan segera kembali.
Saya akan tetap ke Ibu Sri.
Tadi kondisinya sudah separah itu.
Yang kita lihat di gambar.
Yang sudah diceritakan Pak Haji Anton.
Kemudian Bang Ali juga.
Ini lagi-lagi nih bisa dilanjutkan.
bagaimana kemudian kementerian yang lain
bagaimana kemudian hukum dan hak
Bisa berselancar di atas keterbatasan-keterbatasan ini.
Melewati karang-karang yang susah ini.
Kalau pelepasan bersyarat.
Bagi narapidana tertentu.
Itu bisa dilakukan percepatan.
Contoh seperti tadi yang
Pak Ali sampaikan.
Untuk kasus narkoba misalnya.
Segera diberikan pelepasan bersyarat.
Tapi sekarang ini kan ada persyaratan.
dalam pp sembilan puluh sembilan itu ibu ya
Memang mereka ada di dalam.
Akhirnya ada di dalam.
Kemudian tadi ya.
Saya sepakat dengan yang disampaikan Pak Ali gitu.
Kerannya jangan terlalu dikucurkan.
Sehingga lapas rutan yang sudah.
Over kapasitas menjadi semakin over.
Nah, dengan cara apa?
Pidana bersyarat misalnya.
Atau mekanisme tahanan kota.
Itu diberlakukan.
Selama ini tidak ada seperti itu, Ibu?
Nah, mekanisme itu tidak.
Padahal regulasi memberikan ruang untuk itu gitu.
Kalau itu misalnya ada tahanan rumah.
Ada tahanan kota.
Terus kemudian bagi.
Yang sudah mendapat putusan pengadilan.
Tidak harus masuk ke lapas rutan.
Tapi mereka dipidana bersyarat.
Saya pikir ini satu jalan keluar.
Di samping kalau yang kami di dalam.
Sekarang ini mohon dipahami oleh masyarakat.
Kan di dalam sistem.
Pemasyarakatan itu ada tahapan.
Nah, proses asimilasi ini nantinya akan.
Minimum security itu ada di satu lapas.
Tapi dia bekerja di luar.
Jadi bisa keluar gitu ya.
Bisa keluar, bisa bekerja.
Bisa menghasilkan sesuatu.
Tapi itu kan dalam proses asimilasi yang di akhir-akhir menjelang kebebasan.
Tapi kan kalau orang 15 tahun di penjara kan lama sekali dan bisa menumpuk-numpuk di situ.
Sebelum saya potong.
Dari dulu itu semua asimilasi, cuti menjelang bebas semua udah ada.
Sampai ini hari sejak kejadian di Bandung.
Sampai ini hari nggak selesai.
Kita mau bicara panjang apa lagi?
Ini bicara keran berarti ya, Pak Haji?
Bagaimana tadi kalau kata Bang Ali kerannya dikucurkan itu karena PP.
Seperti tong sampah, semua masuk.
Tapi keluarnya itu mereka minimal 4 tahun narkoba.
Kita mau kunci ini keran dibatasi, polisi kerjanya apa?
Terus hasil tangkapan ke mana? Iya.
Saya ingin katakan sebenarnya saya sepakat ada kerja sosial.
Atau memang mereka dimodali satu pulau.
Dengan pembagian lahan sekian-sekian dimodali.
Sehingga anggaran di dalam pun berkurang.
Ini berjalan proses dengan baik.
Ini bukti kepada masyarakat.
Bahwa ini ada terobosan.
Nah, saya katakan saya termasuk orang yang objektif.
Sejak Bandung dari sekarang tidak ada kerusuhan.
Pada potensi kerusuhan tiap detik.
Apa yang memicu potensi kerusuhan itu, Pak Haji?
Kalau bisa diungkapkan.
Doktrin untuk petugas lapas ini sudah agak meningkat.
Tapi saya katakan karena kentut aja bisa berantem.
Kena kentut aja bisa berantem.
Nah, kita jangan teledor loh.
Dengan kondisi seperti ini.
Ada jeda waktu kita berpikir lebih kreatif.
Bagaimana pola jangka panjangnya.
Kita nggak bisa ambil jangka pendek.
Ini harus dipikirkan matang-matang jangka panjang.
Termasuk infrastruktur dan juga proses hukum di hulunya ini.
Supaya tidak keran.
Bang Ali dilanjutkan tadi.
Anda mengatakan bahwa kerannya harus agak di setengah tutup gitu lah.
Ini politik hukum kita ini senangnya kriminalisasi.
Semua undang-undang pidana penjara.
Dan hakim itu senang kalau misalnya termasuk polisi dan jaksa nih.
Kalau sudah bicara soal pidana, biar kecil pun kalau penjara prestasi.
Kita tambahkan uang untuk penyelidikan dan penyidikan, penuntutan, oke.
Kalau dia tidak masuk penjara, kita harus kasasi atau banding.
Supaya dia masuk penjara.
Cara berpikirnya tidak.
Tidak.
Kesatuan gitu.
Padahal kita tahu di hulu ini udah nggak bisa nampung.
Makanya presiden berpikir bagaimana kita bisa tekan nih supaya pemasarakatan tidak terlalu penuh.
Presiden bikin program khusus tadi.
Pertama, untuk penanganan overkapasitas itu ada reintegrasi.
PB, CB, CMB itu upaya.
Supaya jangan terlalu penuh.
Cepatlah keluar kau. Cepatlah keluar.
Yang kedua, pembangunan lapas baru.
Upaya terus menerus.
Padahal negara ini nggak punya uang.
Tapi karena untuk terus tadi yang keran nggak pernah ditutup tadi.
Mau nggak mau harus bangun lapas baru.
Itu sudah dilakukan belum Anda melihatnya?
Nanti tanya Nanti ya Bu Sri akan cerita.
Yang ketiga, pemindahan.
Uang nggak ada pun kita bisa pindah.
Nggak ada uang untuk pemindahan.
Kalau Anda kan hanya konsep.
Saya sendiri tahu di dalam tuh mau dipindahin.
Tapi kita belum turun dana.
Dipindahi itu maksudnya dipindahi ke lapas yang lain.
Yang lebih
Di Danang.
Nah, itu dia, Bang.
Jadi itu yang saya omongkan tadi.
Ini politik anggaran juga belum berpihak dong menurut Anda?
Makanya berpikir penjara itu.
Saya katakan tadi.
Di Australia itu.
Orang berpikir politik untuk penjara itu tempatnya ketiga setelah kesehatan dan pendidikan, Om.
Di Indonesia orang pikir penjara itu, politik penjara itu urutan ke-99 atau 1000 mungkin.
Sehingga berpikirnya cuma polisi, hakim, jaksa dapat uang banyak.
Pemasyarakatan mungkin sebentar lagi dulu aja.
Padahal ini tempat pembuangan.
kalau tidak apa saja
ini tempat sampah tadi
Semua orang buang ke situ.
Jangan berpikir ketika sudah terjadi baru berpikir.
Menurut saya keliru tuh.
Jadi politik hukumnya pertama berpikir dulu satu kesatuan sebagai CJS.
Kita ngomongin penegakan hukum tapi kita nggak pernah mikirin penjaranya.
Ya makanya saya katakan sudut pandang, cara pandang, dan jarak pandang.
Baru kita bahas.
Tapi ini kan bicara susah, Pak Haji.
Kalau kita bicara mengenai hulunya harus diberesin dulu ya.
Ini hilirnya udah nggak bisa ditunda lagi nih seperti ini.
Harus start dari mana nih dengan kondisi seperti ini?
Kalau betul-betul PP 9.
Cabut itu dulu.
pp sembilan puluh sembilan berarti ya
Nah, satu itu.
Berarti harus kembali ke PP.
Jadi fungsi lembaga pemasyarakatan ada pembina.
Sekarang PP 99 itu justru orang dihukum lembaga pemasyarakatan.
Masih menghukum lagi.
Ini nggak benar.
Kembali ke penjara.
Itu dia. Keberpihakan politik hukumnya.
Harus punya.
Harus mereka yang mendukung ini harus lihat juga konsekuensi dan juga kondisi realita di lapangan.
Saya akan tanya ke Ibu Sri.
Sebenarnya yang paling dibutuhkan dengan kondisi yang seperti ini, infrastrukturnya atau apa namanya kualitas SDM sipirnya atau penambahan SDM-nya atau apa yang paling dibutuhkan?
Pembatasan arus masuk.
Kalau beliau sampaikan seperti itu dari sudut pandang yang selama ini beliau amati.
Tapi kalau pengguna korban yang tadi narkoba yang selama ini juga trennya naik terus, itu tidak ditempatkan di lapas rutan, itu juga akan menjadi meringankan beban lapas rutan.
Karena pengguna ini jumlahnya juga hampir 25 ribu orang.
Dia korban sejatinya pengguna.
Jadi jangan masuk ke dalam tapi direhabilitasi gitu.
Nah, ini sedikit sedikit barangkali yang perlu diketahui oleh masyarakat itu.
Kami itu 1 dibanding 56, Pak.
Jadi satu pegawai itu harus mengawasi 56 orang.
Yang pasti alhamdulillah kalau sekarang ini tidak terjadi apa-apa, itu sebuah prestasi yang luar biasa sejatinya.
Dengan infrastruktur yang sangat terbatas.
Kalau kita melihat Australia, kemudian kita lihat Singapura, Malaysia yang dilengkapi dengan peralatan yang luar biasa.
Kita doa, Pak.
Setiap hari pasti teman-teman kami di lapangan.
Jadi konon kalau pembinaan berjalan itu ya sudah sangat luar biasa.
Bagaimana mereka mau membina tempat terbatas.
Saya mau bilang kalau anggaran terbatas, infrastruktur terbatas, semua orang juga tahu itu.
Tapi di tengah itu semua, teman teman kami bertahan bagaimana mengamankan lapas dan rutan.
Jadi kalau misalnya mohon maaf aja ini ada lari, ya jangan dikuyok-kuyok kita.
Jangan sampai kita di.
Kalau di Australia itu 280 napi itu ditangani oleh 120 orang.
Ini kan luar biasa.
Jadi kita satu banding.
Kalau di Singapura itu 1 dibanding 2 kalau nggak salah.
Ini kuncinya ada di anggaran atau di keberpihakan politik anggaran juga sih, Bu?
Maksudnya apakah kemudian ini.
Ini kan masalah.
Ini kan masalah yang sudah diketahui bertahun-tahun Ibu oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Kenapa kemudian dalam perencanaan misalnya atau dalam ini tidak dalam kapasitas untuk direncanakan yang maksimal sehingga politik anggaran juga berpihak untuk menyelesaikan masalah hilir seperti ini?
Kami sebenarnya sudah mengusulkan untuk itu.
Misalnya di tahun 2017, sekali lagi ini karena kondisi anggaran negara yang terbatas sehingga pemerintah menetapkan yang prioritas-prioritas. Ya.
Prioritas itu yang mana seperti tahun 2016 ini ada keperpihakan.
Lapas rutan ditambah kapasitasnya dan Iya, 58 itu kemungkinan nanti akan. 58 lapas rutan ya.
ada penambahan kapasitas sampai dengan rp lima belas kalau yang minimum security diner bayak nusa kambangan itu akan kita operasional kan jadi satu other party yang
marta cruzdof pang kalat esteban lebih baik better tangan tangan
Jadi kalau tidak, misalnya hanya yang ada di dalam itu sekitar 11.000 tambahannya.
Dengan anggaran yang sekarang diluncurkan oleh pemerintah sebesar
1,3. Sekaligus juga untuk melengkapi sarana prasarana berupa alat-alat keamanan yang dengannya mudah-mudahan juga mengurangi segala macam penyimpangan. Ya.
Itu baru direncanakan dan baru akan dilakukan tahun depan.
Untuk yang 2016 sudah. Tapi sekali lagi itu tadi.
Kalau ini antara deret ukur dan deret hitung gitu.
Jumlah napi tiap hari itu tadi sekitar 1.000. Seberapa deras Ibu?
Seberapa deras Ibu masuknya setiap hari?
Sekitar 1.000 sampai 2.000. Sampai 2.000.
Yang keluar lapas?
Jadi surplus terus.
Iya, surplus terus.
Kalau surplus yang datang anggarannya sih nggak apa-apa Bu ya.
Tapi ini yang surplus masalahnya gitu.
Tapi kita akan bicara gini. Pak Haji, mohon maaf, kita akan lanjutkan.
Jadi begininya lebih enak di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali saat lagi.
Kita sudah dengarkan penjelasan Ibu Sri bagaimana kemudian Kementerian Hukum dan HAM.
Mengatasi, mencoba berselancar di atas segala kesulitan, karang-karang susah.
Sebelum kita akan lanjutkan dialog ini.
Bang Haji juga akan mengungkapkan bagaimana sih solusi solusi.
Mas Ali juga kita akan tunggu bagaimana solusi solusinya.
Kita punya sebuah lagi satu lagi paket liputan yang menggambarkan bagaimana kondisi lapas di Indonesia.
Sudah 10 tahun Azan Wahyuli bekerja sebagai penjaga atau sipir lembaga pemasyarakatan.
4 tahun terakhirnya ia menjadi kepala regu penjaga di Lapas 2A Jambi.
Azam bersama 7 sipir lainnya menjaga 11 blok di lapas ini.
Masing-masing menjaga satu blok dengan jumlah narapidana sekitar 200 orang.
Lebih dari 1.600 narapidana menghuni lapas yang daya tampungnya hanya 200 orangan ini.
Jumlah sipir yang minim membuat pihak lapas memanfaatkan para tahanan pendamping atau tamping untuk membantu sipir.
Tentunya tahanan atau narapidana yang memenuhi syarat, antara lain telah menjalani sepertiga masa hukuman.
Menjaga kesehatan menjadi hal yang penting.
sebab jika salah satu sipir tidak bisa berhubung dengan lapas
Tidak bisa bertugas karena sakit.
Tugas-tugasnya menjadi beban kerja sipir-sipir yang lain.
Si pria menggantikan pun harus bekerja dari pagi sampai malam.
Menggantikan rekannya yang sakit.
Tetapi yang paling berat bagi sipir adalah mengejar narapidana yang kabur.
Di saat mencari pelarian, itu dukanya.
Kami pernah sampai Lebaran itu di hutan mencari pelarian.
Sampai 4 hari.
Lebaran pun juga tidak sholat Id, Mbak. Di hutan kami Lebaran nyari pelarian.
Tapi alhamdulillah dapat di Bangka Belitung, Babel.
Di upload, di shooting kan, pura-puranya.
Pria kelahiran Jambi 34 tahun silam ini tak memungkiri.
Masih ada transaksi narkoba di dalam penjara.
Para napi pun banyak yang memegang telepon seluler.
Meski sering ada razia, menurut Azan sejauh ini sulit memberantas mata rantai narkoba.
Dalam hal peredaran narkoba dan fasilitas.
Yang dimiliki napi, Azam mengakui sulit menghindari dari citra negatif sipir.
Yang suka memeras dan seakan membiarkan kekerasan terjadi di dalam lapas.
Tetapi ia membantah para penghuni lapas adalah sapi perah bagi sipir.
Kalau diperas, Mbak, maaf Mbak ya, saya pernah mengalami kasus, Mbak.
Jadi mereka ini kadang dengan 8 orang regu jaga kami.
Kadang kami udah semaksimal mungkin untuk kontrol.
Kadang mereka dalam blok itu ada yang berjudi. Jadi dikala
Itu.
jadi di kala itu
Kadang meminta ke orang tuanya.
Atau keluarganya alasan.
Bapak ini, bapak ini, itu hanya untuk alasan.
Dengan rasio sipir dan napi yang tak seimbang ini,
Bagi Azan, tidak ada keributan antar napi saja.
Ia berharap kementerian menambah sumber daya manusia.
Kalau kita baca tadi bagaimana perbandingan nih Pak Haji.
Dan juga Bang Ali.
Tadi data dari Ibu Sri.
Bahwa satu sipir kurang lebih rata-rata mengawasi 50.
Kita melihat Itu kalau jam kantor.
Itu jam kantor Pak Haji.
Lebih parah lagi pasti. Itu 1.600.
Dijaga cuma enam orang.
Pak Haji, kalau kita melihat.
Itu dua, pos 2 di blok 2.
Anda bayangkan aja itu gimana.
Peristiwa terakhir yang mencengangkan kita adalah.
Yang kemudian keluar.
Bukannya berharap dia sembuh lurus pikirannya.
Malah ngebom lagi di Samarinda.
Ini di dalam saya dengar langsung.
Teroris itu kan memperjuangkan ideologi.
Koruptor itu kuasai uang.
Kalau sampai ini berjalan.
Sekarang ini saya yakin jalan.
Jalan gimana Pak Haji?
Potensi paling besar dari teroris ada penjahat.
Dia punya naluri, dia punya kalkulasi, dia punya keberanian.
Di situ ada koruptor.
Di sini ada yang memperjuangkan ideologi teroris.
Ini harus diantisipasi.
Tapi bagaimana untuk mengantisipasi supaya tidak kisruh?
Ada harapan orang itu cepat bebas.

seberapa mengganggu pp sembilan puluh sembilan itu
menurut saya enggak
Menurut saya.
menurut saya enggak
kan niatnya baik pak haji untuk bisa kemudian memberikan efek jerah

Faktor gengsi antar pejabat ini.
Ini dulu cabut, lalu jalankan sistem pemasyarakatan.
Ada PB asimilasi, ada cuti menjelang bebas.
Jalankan ini semua.
Jadi tidak boleh ditahan-tahan.
Yang ketiga, supaya petugas ini maksimal, infrastruktur bisa maksimal.
Dirjen Pemasyarakatan mesti cabut, dia otonom.
Tidak di bawah Menteri Kehakiman.
Kalau mau jalan.
bukannya politik anggaran
karena saya ini pengamatan loh
Saya tahu di dalam tuh gimana.
Harusnya solusi gimana?
Agama memberikan solusi.
Semua persoalan, bukan menambah persoalan.
Tapi kan kalau kita bicara mengenai apa yang disolusikan atau ditawarkan solusi oleh Pak Haji ini kan.
Masih agak jauh ini.
Bagaimana Dirjen Pas misalnya harus terpisah dari Kementerian Hukum.
Kemudian PP 99 aja.
Aja nggak bisa.
Masih ada pro kontra yang besar di masyarakat.
Terutama kalangan.
Bukan di masyarakat.
Ini LSM segala macam.
Gimana caranya berselancar lagi-lagi?
Ini pertanyaan saya akan selalu sama, Pak Haji.
Bagaimana berselancar menyiasati hal-hal yang sangat susah.
sekarang kan kembali
Dia ini Menteri Kehakiman.
Tinggal koordinasi ke Menko atau ke Presiden.
Politik anggaran tadi.
Ya, soal itu kedua.
Setuju nggak begini?
saya akan tanya ke mbak ali
Bang Ali, kenapa sih selama ini apa yang kemudian membuat para penegak hukum itu begitu mudahnya gitu?
Memasukkan orang ke dalam penjara.
Padahal kalau kita baca konsep BNN misalnya.
atau pemerintah senarung
Narkoba kan yang beberapa tahun didegung-degungkan ini kan konsep rehabilitasi gitu.
Bukan konsep memenjarakan pecandu narkoba gitu.
Ibu bisa jelaskan.
Benar nggak itu ada rehabilitasi dengan metadon?
Sama pembinaan dengan napi lain semua sama.
Saya yang tahu di dalam itu gimana.
Rehabilitasi juga nggak berjalan gitu Pak Haji.
Jadi pendekatannya keamanan.
Bukan pendekatannya metadon itu.
Jadi tetap memakai gitu.
Jadi tidak ada.
Tidak ada penyembuhan.
Bang Ali boleh.
Ini kita bicara jujur loh.
Karena kerannya dibuka terus.
Abang mau kucurin duit berapa supaya metadon itu bisa dilakukan?
Nggak bisa juga.
Karena jumlah uang untuk metadon aja nggak cukup.
Kenapa? Kan ada solusi lain.
Cari jalan lain dong.
Nggak ada solusi lain kecuali kerannya harus ditutup dulu.
Gimana cara menutup keran ini, Bang Ali? Begini.
Mas, pemasarakatan itu terlalu lama dilihat sebagai institusi di luar.
Dari sistem peradilan.
Jadi pemasyarakatan seolah olah berjalan sendiri.
Penegakan hukumnya berjalan sendiri.
Saya sepakat.
Di sini senangnya masukin ke sini.
Sesudah sampai di sini ya terserah.
Buka urusan lagi.
Nah sekarang kalau nggak masuk ke sini mau ke mana?
Sekarang harusnya pemasyarakatan adalah bagian dari tujuan penegakan hukum.
Dan itu sudah diatur oleh RUKUHP yang sekarang.
Itu lebih panjang merubah itu.
Yang iya kita kondisi ini. mulai batasin
Anggaran untuk penyelidikan penyidikan.
BNN mulai untuk rehabilitasi, taruhlah tempat rehabilitasi.
Jaksa untuk kasus-kasus kecil di 1 sampai 3 tahun.
Lu taruh aja politik hukumnya adalah jangan memasukkan.
Selama ini gimana sih Bang rehabilitasi BNN yang didengung-dengungkan itu? Apakah memang BNN melakukan rehabilitasi di luar penjara?
Suruh jawab biar jujur.
Saya ingin dengar.
Gimana Bu, Ibu merasa dikorbankan dengan apa yang kemudian ini?
Saya katakan sama dengan pembinaan napi yang lain.
Cuma ada bajunya aja warnanya yang beda.
Kembali ke politik hukumnya, Mas.
Kembali ke politik hukumnya.
Jadi tolong ketika membuat regulasi, ketika menerapkan implementasi penegakan hukum.
Itu tolong perspektif pemasarakatan sebagai muara itu ditaruh di depan.
Supaya jangan tadi nih.
Udah sampai belakang baru.
Aduh, kita ini kurang anggaran untuk orang ini.
Wah, ini ada kerusuhan gara-gara.
Memungkinkan nggak sih Bang kemudian keran itu ditutup dengan segala pembenahan di hulu itu?
Karena anggaran tidak ada di dirjen.
Lu mau infrastruktur mau gimana?
Ini kan kita ke publik kita nggak boleh bohong.
Supaya masa memberikan masukan.
Ini loh solusinya.
Yang kedua, masyarakat harus bertanggung jawab.
Partisipasi untuk membantu ke dalam.
partisipasi masyarakat itu
Seperti apa tuh, Bang?
Jadi mereka banyak sekali bisa untuk memberikan bantuan pembinaan.
Ya, ikut membantu kawan-kawan di dalam.
Bantu kasih pembinaan agama rohani ke dalam.
Tawaran yang lain bisa jadi mitra untuk lapas industri.
Tawaran lain lagi bisa membantu pemerintah untuk memenuhi sebagian yang tidak bisa dipenuhi oleh pemerintah.
Misalnya kerja sosial seperti itu.
Misalnya ada fasilitas air yang kurang nih.
Masyarakat harusnya bisa bantu untuk memenuhi fasilitas air.
Saya bantu cukup banyak loh.
nah ini kemudian kementerian hukum dan hal membuka ruang itu gak sih ibu

Untuk kemudian memberikan solusi atas yang di luar juga punya masalah.
Mungkin bisa dibantu dari dalam.
Dan yang di dalam juga punya masalah.
Yang luar juga bisa bantu gitu ya.
Sangat dibuka luas ruang tersebut.
Tadi Pak Haji tanya.
Ada nggak sih sebenarnya rehabilitasi di dalam?
Saya hanya akan memberikan informasi saja.
Bahwa anggaran yang disediakan untuk napi tahanan.
Itu satu hari.
Itu 25.543 di dalamnya ada makan.
Dan yang lain-lainnya.
Itu termasuk napi narkoba yang pecandu?
Include.
Jadi satu orang napi itu mendapatkan biaya Rp25.500 sekitar itu.
Itu yang terjadi.
Jadi kalau biaya rehabilitasi itu berapa?
Saya bingung memberikan jawabannya.
Jalan keluar yang sekarang ditempuh oleh.
Jajaran pemasyarakatan atas perintah Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Dengan mengoptimalkan teknologi informasi.
Jadi beberapa pekerjaan yang karena memang keterbatasan sumber daya manusia.
Dari sisi kuantitasnya.
Itu dengan optimalisasi TI barangkali bisa lebih mengoptimalkan teman-teman.
Yang tadinya bekerja secara administrasi fasilitatif.
Bisa dioptimalkan untuk melakukan pengamanan dan pembinaan.
Nah, itu dia tuh.
Itu jalan keluar yang.
Jadi sekarang sudah ada.
Maksimalkan apa yang
Nah, kemudian tadi ruang publik yang dibuka.
Dengan membuka ruang sebesar-besarnya untuk masyarakat bermitra dengan kita.
Ada juga satu mekanisme KPBU.
Kerjasama dengan badan usaha.
Untuk membangun lapas rutan.
Saat pemerintah anggarannya sedikit.
Pihak swasta membangunkan. Sudah ada belum, Bu?
Sudah ada belum?
Seperti yang DKI lakukan misalnya.
Katakan gini, kalau kita harap partisipasi masyarakat.
Masyarakat program ini bukan yang baik.
Masa namanya bantu kan.
Apa yang bisa bantu.
Memang terbuka sekarang itu.
Tapi itu nggak bisa jadi pegangan.
Nggak bisa diharapin ya?
Kecuali kita bisa cloning Pak Haji ini.
Ada 300 orang kayak Anton Medan.
Kita baru happy itu semua.
Pemda DKI memberikan.
Rutan Pondok Bambu.
Kemudian ada Samarinda.
Ada di beberapa provinsi.
Yang membangunkan fasilitas.
Dan kami yang.
Apa boleh buat dong itu.
Kami yang membina.
Dan harapannya mudah-mudahan.
Provinsi semua seperti itu.
Jadi enak buat kita. Jadi.
Dengan segala kekurangan.
Keterbatasan yang tadi sudah dicurhatkan.
Ke kita semua ini, Bu.
Masyarakat kan sebenarnya.
Sejatinya tidak mau tahu, Bu.
Ketika orang masuk ke lapas.
Dengan segala kekurangannya.
Keterbatasan harus dibina.
Orang yang pecandu narkoba.
Juga harus direhabilitir.
Saya lebih sepakat.
Tadi Bu Tami bilang.
Dia kan warga Depok.
Wali kota harus ikut bertanggung jawab.
Kabupaten Bogor.
Ke bupati harus ikut tanggung jawab.
Itu yang benar.
Nggak semua bupati wali kota.
Punya prinsip dan perspektif yang sama.
Ini memang perlu.
Ada koordinasi dari pusat.
Nah, itu teknis.
Anda melihat presiden punya political will yang baik?
Belum sampai ke sana.
DPR juga diam kok.
Kan DPR coba buat.
Apa yang membuat mereka kemudian ini kan.
Ini kan kondisi yang semua orang bisa lihat.
Baik masyarakat.
Maupun anggota DPR.
Maaf, maaf kalau saya salah.
Mereka anggap napi ini.
Ada sampah masyarakat.
Ya, tadi menyambung.
Kita juga melakukan redistribusi.
Dari yang padat.
Ya tapi ya tetap aja.
Tapi katanya Pak Haji anggarannya nggak ada.
Jadi kemudian redistribusi tertunda-tunda.
Ya padat juga.
Karena ya itu tadi.
Kapasitas 118 ribu.
Itu kan bisa dipindah.
Misalnya gini loh.
Kayak Kalsel tadi.
Kak, ada Martapura.
Bisa Kalimantan Timur.
Kan bisa pindah.
Anggaran pemindahan itu pun sulit.
Mereka dapatkan.
Jujur, Bu.
Ya, pemenuhan anggaran.
Nah, itu minda aja. Ya,
Ya saya harus ngomong jujur ya.
Ini Bang Ali punya.
Beberapa waktu yang lalu.
Pernah mengeluarkan sebuah solusi.
Ini juga bisa dijadikan solusi nggak sih, Bang?
Kemudian dengan over capacity.
Privatisasi atau swastanisasi lapas ini.
Ini maksudnya seperti apa?
Menganggap negara itu sudah tidak mampu lagi.
Sekarang ini menurut Anda sudah sampai tahap mampu?
Atau setengah mampu atau tidak mampu?
Harusnya masih mampu ya.
Kalau keran tadi saya bilang.
Sama politik hukumnya itu.
Dibenarin saya yakin masih bisa.
Di Australia itu.
Atau di luar negeri.
Yang pakai konsep privatisasi.
Itu bertarung nih antara pihak pemerintah.
Pihak pengelola lapas.
dengan masyarakat yang untuk kelola
Karena di situ memang ada.
Rasanya ada efektivitas.
Tapi kalau di Indonesia.
Di Indonesia ini.
Kalau menurut saya.
Pengelolaan dan tanggung jawab terhadap narapidana.
sebenarnya tanggung jawab negara
Bukan tanggung jawab masyarakat.
Jadi nggak tepat sebenarnya privatisasi itu.
Kalau menurut kacamata teori.
Privatisasi kalau mau kita ambil.
Dalam bentuk yang lebih real.
Kerjasama untuk membantu pembinaan.
Kita bantu saja.
Sedikit barangkali Pak Putih. Ya.
Untuk menutup juga.
Yang sudah dilakukan oleh jajaran pemasyarakatan.
Pada saat sekarang itu.
Undang-undang RUU Pemasyarakatan.
Yang sudah masuk.
Kemudian pemerintah juga sudah.
Lapas rutan baru.
Harapannya memang ada redistribusi.
Mestinya dijalankan oleh.
Meskipun kata Pak Haji tadi.
Agak skeptis sih.
Baik kuantitas maupun kualitas.
Sekarang ini kan ada moratorium.
Yang lain boleh.
Tapi kalau pemasyarakatan.
Lembaga pemasyarakatan seharusnya.
Termasuk seperti guru.
Tenaga guru itu.
Jangan di moratorium.
Nah, ini kan.
Moratorium itu maksudnya?
Untuk sementara tidak menerima.
Khususnya untuk pemasyarakatan.
1 dibanding 56 tadi.
Mestinya tidak diberlakukan.
Sarpras dan anggaran.
Ini mungkin klasik.
Ini yang akan direncanakan.
Dan mudah-mudahan bisa.
Tapi yang kemudian.
Apa yang dikatakan oleh.
Pak Haji tadi.
Berkali-kali Pak Haji memberikan.
Atau garis bawah.
Ini yang katanya.
Salah satu biang masalah.
Saya akan tanya.
Ke Bu Sri Puguh.
Kementerian Hukum dan HAM.
Pak Haji tadi.
Pada saat sekarang.
Tidak ada diskriminasi.
Kalau sudah tidak ada harapan.
Napi-napi itu baik gitu.
Karena kalau sudah di.
Patuh kepada petugas.
Kalau nggak ada harapan.
2012.
Sistem pemasangan jalan.
Semua bisa lancar.
Mau jauh lebih baik.
Dari Menteri Kehakiman.
Kita akan lihat.
Dari Pak Haji.
Kemudian bisa cepat.
Yang harusnya terbina dengan baik.
Sehingga keluar juga.
Menjadi orang baik.
Hasil atau enggak.
Mimpi pun nggak apa-apa.
Kayak Pak Haji.